Anda masih menyaksikan program spesial Gerhana Matahari Cincin.
Ya, kalau kita bicara soal gerhana matahari cincin ini selain di Indonesia,
Gerhana matahari cincin ini juga bisa dinikmati di negara-negara lain.
Seperti Arab, India, hingga negara-negara di Asia Tenggara.
Seperti yang tadi sudah kita tayangkan begitu ya, ada di Uni Emirat Arab.
Nah, warga Australia ternyata juga berkesempatan untuk melihat gerhana matahari.
Sebagian, seperti Jakarta.
Nah, matahari cincin ini juga bisa terlihat di Arab Saudi, Qatar, Uni Emirat Arab, Oman,
Bagian selatan India, bagian utara Sri Lanka, Samudra Hindia, Malaysia, Singapura, Filipina, dan juga Pulau Guam.
Iya, sementara untuk Samudra India, ini Samudra Hindia, Australia bagian utara, dan Samudra Pasifik ini.
Dapat menyaksikan gerhana matahari sebagian juga nih.
Dan di Arab Saudi gerhana akan tampak begitu.
Matahari terbit selama beberapa menit.
Di Guam, gerhana baru tampak ketika mataharinya terbenam di sana.
Nah, menurut data Ellipswise, gerhana matahari cincin pada Desember ini adalah gerhana matahari ketiga dan terakhir di
Nanti kita akan tanyakan lagi ke narasumber kita.
Nah, ini pertama terjadi pada 6 Januari 2019, yaitu gerhana matahari sebagian.
Dan kemudian gerhana matahari total pada Juli lalu.
Gerhana matahari total pada Juli lalu.
Ini memang terlihat di wilayah Amerika Selatan.
Sementara gerhana sebagian sempat terlihat di bagian utara dunia.
Artinya gerhana matahari cincin ini adalah yang pertama kali dilihat di Indonesia pada tahun ini atau tahun 2019.
Gerhana matahari selanjutnya baru akan bisa dinikmati masyarakat Indonesia dan juga Asia Tenggara pada sekitar April 2023 mendatang.
Jadi semoga kita semua dalam kondisi sehat ya.
Jadi bisa menyaksikan kembali bagaimana fenomena. Di tahun

Ya, fenomena bersejarah ini.
Iya, kita lihat ini dia jalur-jalur dari gerhana matahari cincin.
Ada beberapa negara yang dilalui dan Indonesia ini memang menjadi yang spesial ya, Bal ya.
Khususnya di wilayah utara Indonesia ya, seperti di Sumatera, lalu ada di Kalimantan Barat.
Dan lain sebagainya.
Sementara untuk wilayah lainnya itu yang posisinya di bagian bawah harus bersabar.
Karena hanya bisa melihat gerhana matahari sebagian.
Iya, tapi tadi kan sempat disampaikan atau kondisinya seperti apa kita lihat.